Yang telah menjadi.
Saya jalan dulu. Oke. Mungkinkah dapat kuhadapi semua kenyataan yang telah menjadi begini? Si kakak besok ulang tahun.
Waktu si adik yang ulang tahun.
Saya yang beliin hadiah.
Sekarang si kakak yang ulang tahun.
Saya minta bapaknya yang beliin hadiah.
Tapi saya nggak mau kalau uangnya dari hasil nyopet.
Nggak mungkin.
Kerjaannya kan memang gitu.
Kan sebetulnya dia punya pilihan.
Kalau nyari ada yang mau angkat dia jadi direktur mah susah.
Kalau ngebeca kan asal dia mau aja.
Hidup dari gengsi. Memangnya.
Anak-anak bisa makan.
Sekolah dari gengsi.
Pakaian sama jajan.
Pakai gengsi.
Kalau bapaknya anak-anak udah gak jadi copet, udah punya kerjaan yang benar, bisa cari yang halal.
Misalnya ngeboseh becak atau jualan cilok, kamu mau rujuk?
Saya belum tahu.
Mungkinkah dapat kuhadapi semua kenyataan yang telah menjadi begini?
Kamu nyanyi udah 7 kali lampu merah, tapi nggak ada satu orang pun yang ngasih uang.
Bukan pelit, kamu nyanyi gitu.
Kamu nyanyinya nggak enak.
Dikasih tahu nggak percaya.
Penghasilan dari nyopet kurang banyak atau gimana?
Saya nggak bisa beliin hadiah buat anak saya yang besok ulang tahun.
Mungkin tadi saya salah milih lagu.
Bukannya lagu yang salah, kamunya.
Saya salah apa?
Nyanyinya nggak bener.
Berarti bukan saya yang salah, tapi nyanyinya.
Iya, bukan saya yang salah, tapi nyanyinya.
Yang nyanyi siapa?
Kenapa kamu marah-marah aja, Bapak?
Istri kamu bukan marah, tapi ngingetin kamu kalau dia nggak mau anak anak dia.
Yang juga anak anak kamu.
Makan atau dapat apa aja dari kamu.
Belinya atau bayarnya dari hasil nyopet.
Sekarang baik baik aja.
Tapi bisa jadi buruk kalau orang lain tahu masa lalu saya.
Kalau saya dulunya copet.
Ada yang comel.
Tadi di telepon saya udah ngomong sama kamu.
Pasti saya, Ube, Dewi akan kebawa-bawa.
Kalau saya, Ube, Dewi dulunya copet.
Terus bisa ketahuan juga.
Si Dija itu maunya apa sih?
Yang pasti kalau masa lalu saya, Ubed, Dewi terungkap, bahaya.
Gimana saya di tempat kerja? Saya bisa dipecat.
Terus saya lagi deket sama perempuan, teman kerja, saya bisa dijauhin.
Terus mau diapain?
Kalau membahayakan, ya habisin aja.
Mikir sebelum bertindak.
Kamu jadi copet aja bisa masuk penjara.
Apalagi kalau kamu begitu.
Terus kita harus gimana?
Sebentar lagi aku turun duluan ya.
Tapi nanti bayar ongkosnya sekalian bayarin aku.
Kenapa aku yang bayarin?
Kan kamu turun duluan.
Ya sekalian aja.
Tadi udah aku traktir makan.
Diza, berbuat baik itu jangan hitung-hitungan.
Thank you.
coexistjek saya jangan
aduh kacau tapi pak
yang bhagatnight atau ih
kyu jadi pengekayaan suami
Aku.